Gubernur Sulawesi Selatan Nurdin Abdullah diduga sebagai satu dari 6 orang yang terjaring operasi tangkap tangan oleh KPK Sabtu dini hari.
Dan berikut ini rekam jejak gubernur yang memiliki harta kekayaan sekitar 51 miliar rupiah. Ya, Nurdin Abdullah lahir di Parepare, Sulawesi Selatan 7 Februari 2002 ya, tahun.
Ia menjabat sebagai Bupati Bantaeng selama dua periode, yaitu periode 2008 hingga 2013 dan di periode kedua 2013-2018. Ia menempuh pendidikan sarjana di Universitas Hasanuddin, jurusan Fakultas Pertanian dan Kehutanan.
Nurdin melanjutkan pendidikan magister dan program doktoral di Kyushu Universitas Jepang jurusan Pertanian.
Berdasarkan laporan harta kekayaan penyelenggara negara LHKPN yang dilaporkan tahun 2019, Nurdin Abdullah memiliki harta kekayaan sekitar 51 miliar rupiah.